Pemeriksaan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menjadi babak baru dalam penyidikan perkara dugaan korupsi izin ekspor minyak sawit mentah atau CPO dan juga turunannya.
Juni lalu, Kejagung menetapkan tiga raksasa grup bisnis sawit sebagai tersangka dengan dugaan merugikan negara sebesar Rp6,47 triliun.
Lalu apa hubungan kasus dugaan korupsi ini dengan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto?
Benarkah kasus dugaan korupsi akan sangat masif melibatkan banyak pihak dan apakah ini kemudian akan bisa menyeret nama Airlangga?
Kami akan menganalisanya, untuk itu sudah bergabung bersama kami melalui luar studio peneliti Pukat UGM, yaitu Zainur Rohman.
Selamat sore, Mas Zainur, apa kabar?
Selamat sore Bang Bram, kabar baik.
Alhamdulillah dalam kabar baik, dan sebelumnya kami telah menghubungi pihak Kapus Penkum Kejagung yaitu Pak Ketut Sumedana untuk bisa bergabung.
Namun ternyata belum bisa bergabung karena masih melakukan pemeriksaan dan masih berlangsung hingga saat ini.
Jadi langsung saja saya ke Mas Zainur.
Mas Zainur, jadi artinya dalam kasus seperti ini dugaan tentunya ini akan melibatkan sangat banyak pihak.
Hari ini publik mengaitkan bagaimana soal CPO ini kan harusnya sangat dekat dengan Kementerian Perdagangan.
Mengapa sampai ke kementerian koordinator begitu kaitannya? Bagaimana Anda melihat?
Ya, seseorang dipanggil oleh penyidik sebagai saksi, tentu penyidik menganggap bahwa orang tersebut melihat, mendengar, atau mengetahui terjadinya tindak pidana.
Nah, kalau pertanyaannya kenapa Menko Perekonomian yang dipanggil, bukan misalnya Menteri Perdagangan?
Menurut saya memang ada beberapa kemungkinan yang ini masih harus kita tunggu informasi resminya dari kejaksaan.
Yang pertama, dalam kebijakan pengendalian harga dan juga ketersediaan CPO ketika terjadi krisis minyak goreng di tahun 2020.
Memang Menko Perekonomian melakukan beberapa kebijakan untuk menjamin pasokan dan harga.
Jadi ada beberapa rapat yang diselenggarakan oleh Menteri Koordinator Perekonomian yang dihadiri termasuk oleh.
Menteri Perdagangan dan pihak-pihak lain untuk membahas bagaimana agar ketersediaan CPO.
Ketersediaan minyak goreng itu dapat dijamin dengan harga yang diperintahkan oleh presiden yaitu dijangkau oleh masyarakat.
Yang kedua, ada juga kemungkinan lain.
Selain soal bahwa Kementerian Perekonomian juga punya andil penetapan kebijakan CPO di tahun 2025.
Yaitu bahwa salah satu anggota tim asistensi.
Kemenko Perekonomian yaitu Lin CW itu sudah berstatus sebagai terpidana.
Divonis bersalah melakukan tindak pidana korupsi karena turut memberi rekomendasi seolah olah memiliki kewenangan.
Untuk menentukan perusahaan mana dan siapa saja yang dapat melakukan ekspor CPO.
Jadi menurut saya untuk Menko Perekonomian sangat mungkin dua hal ini dicari keterangannya oleh penyidik.
Bagaimana kebijakan yang diambil ketika menetapkan kebijakan di tahun 2022 untuk menjamin ketersediaan minyak goreng.
Dan yang kedua, apakah ada keterkaitannya atau tidak dengan Lin CW.
Tentu kalau dalam konteks saat ini Kejaksaan Agung sedang fokus untuk menjerat tiga perusahaan sebagai tersangka.
Yaitu ada tiga perusahaan.
Tiga perusahaan ini sedang akan dibuktikan oleh pihak kejaksaan.
Memenuhi rumusan delik, sehingga tentu kejaksaan akan berfokus.
Agar tiga perusahaan ini dapat dijerat secara mutlak, secara meyakinkan.
Sehingga dapat dibuktikan mereka bersalah.
Dan yang paling penting adalah mereka dapat dibebankan untuk mengembalikan kerugian keuangan negara.
Maupun juga kerugian perekonomian.
Itu Bang Bram yang sedang ingin dibuktikan oleh pihak kejaksaan.
Mas Zainur, oke, kita tentu menghormati proses hukum yang berjalan di Kejagung.
Dan kita tidak ingin.
Melampaui sebelum ada keterangan publiknya.
Tapi saya begini, saya ingin mendapatkan analisa dari Anda soal logikanya.
Ketika kita tadi mengatakan bahwa ada nama Lin Che Wei di sana yang ikut merekomendasikan begitu.
Apakah kemudian dalam kasus seperti ini, saya ingin tahu dari data Pukat pula,
Apakah memang pola seperti ini biasa terjadi?
Ada kemudian yang bukan tupoksinya masuk di sana memberikan rekomendasi.
Berdasarkan kepentingan pribadinya begitu.
Seberapa masif itu terjadi kemudian?
Ya, jadi Menteri Perdagangan waktu itu M. Lutfi.
Itu bertanya kepada Airlangga Hartarto sebagai Menko Perekonomian.
Apakah Lin Che Wei masih menjadi tim asistensi di Kementerian Koordinator Perekonomian?
Dijawab oleh Airlangga Hartarto, menurut dakwaan Lin Chen Wei, jawabannya adalah iya.
Begitu juga M. Lutfi, Menteri Perdagangan, bertanya kepada Lin Che Wei.
Apakah masih menjadi tim asistensi di Kementerian Perekonomian, koordinator perekonomian?
Artinya ya, Menteri Perdagangan waktu itu ketika akan melangkah.
Itu sudah menghubungi terlebih dahulu, menjalin komunikasi dengan Menteri Koordinator Perekonomian.
Sebagai atasannya, sebagai koordinatornya.
Nah, jadi ketika Lin Che kemudian masuk ke pengambilan kebijakan di dalam Kementerian Perdagangan.
Menjadi pertanyaan adalah apa yang menjadi dasar?
Padahal tidak ada.
SK, tidak ada penugasan, tidak ada penunjukan.
Nah, inilah justru yang harus diperdalam oleh penyidik.
Apakah ada perintah lisan atau persetujuan lisan dari Menteri Koordinator Perekonomian?
Dalam hal ini adalah Airlangga Hartarto atau tidak.
Karena rekomendasi yang diberikan oleh Lin Cw inilah yang kemudian menjadi pintu masuk.
Bagi perusahaan-perusahaan ini untuk melakukan ekspor CPO secara melawan hukum.
Dan juga bertentangan dengan peraturan-peraturan termasuk peraturan Menteri Perdagangan.
Yang mewajibkan perusahaan perusahaan minyak sawit ini untuk terlebih dahulu.
Mementingkan pasokan dalam negeri dengan harga yang telah ditetapkan.
Atau biasa disebut sebagai apa namanya?
DMO itu ya. Kemudian kalau kita lihat tanpa adanya rekomendasi dari Lee Chen Wei.
Tidak akan mungkin perusahaan-perusahaan ini melakukan ekspor.
Sebagaimana yang telah terjadi itu, Mas Bram.
Oke, tadi menarik ketika Anda menyebutkan bahwa Mendak pada saat itu M. Lutfi.
Pertimbangan menanyakan apakah kemudian Lin Che Wei masih dalam tim asistensi atau tidak.
Sedangkan di sisi lain kita tahu kemudian ketika tiga perusahaan ini mendapatkan rekomendasi.
Ini bertentangan dengan regulasi yang ada di Kemendak saat itu.
Bukankah itu kemudian maladministrasinya sudah dilakukan oleh Mendak pada saat itu?
Ketika dia tahu itu bertentangan, mengapa kemudian masih meminta pertanyaan?
Apakah kemudian Lin Che Wei ini mendapatkan persetujuan atau tidak dalam melakukan rekomendasi tersebut?
Ya, justru itulah yang kemudian dianggap melawan hukum.
Unsur melawan hukum itu dianggap oleh kejaksaan terpenuhi.
Oleh karena itu, salah satu pejabat di Kementerian Perdagangan dalam hal ini adalah Wisnuwardana.
Yang menjabat sebagai Dirjen Perdagangan Luar Negeri.
Ditersangkakan, kemudian diajukan ke depan meja hijau dan sudah dijatuhi dengan pidana.
Memang dalam kasus Wisnuwardana ini.
Ada kemungkinan juga.
Tetapi yang paling jelas adalah telah terjadi perbuatan melawan hukum.
Dengan dilanggarnya ketentuan domestic market obligation.
Yang diberikan kepada tiga, bahkan tidak hanya tiga, beberapa perusahaan.
Sehingga pasokan minyak goreng di dalam negeri itu menjadi langka.
Harganya naik dan kemudian masyarakat mengalami banyak kesusahan.
Nah, yang menjadi pertanyaan selanjutnya adalah.
Apakah yang harus bertanggung jawab secara hukum hanya Lee Chen Wei dan juga Wisnuwardana saja?
Atau ada pihak-pihak lain, yaitu atasan-atasan mereka.
Inilah yang sedang diperdalam oleh pihak kejaksaan.
Termasuk meminta keterangan dari Airlangga Hartarto, Mas Bram.
Baik, baik. Ini menarik tentunya kita menunggu bagaimana hasil konferensi.
dari atau pemeriksaan dari Erlangga.
Tapi saya ingin melihat lebih luas lagi begitu, Mas Zainur.
Dari data Pukat UGM tentunya.
Hal serupa, pola demikian menggunakan rekomendasi.
Untuk kepentingan pribadi, kepentingan kelompok.
Yang kemudian melanggar regulasi lainnya.
Ini juga terjadi pada sektor lain.
Orangnya ini, orangnya itu akan masih banyak terjadi di kita sebetulnya.
Bagaimana data dari Pukat?
Dalam kasus-kasus terdahulu yang sudah diputus oleh pengadilan.
Sehingga kita tidak salah gitu ya.
Banyak kasus korupsi itu.
Yaitu pendekatan kuota.
Kemudian dijual atau dialokasikan untuk pihak-pihak tertentu.
Atau yang direkomendasikan oleh pejabat-pejabat tertentu.
Kalau kita sebut misalnya.
Korupsi terdahulu di impor daging sapi.
Korupsi juga terkait dengan sembako begitu ya.
Itu adalah permainan kuota.
Termasuk juga saya pikir lobster, benih lobster gitu ya.
Siapa yang ingin mengambil kuota impor atau ekspor.
Harus mendapatkan rekomendasi dari pejabat yang berwenang.
Sedangkan pejabat yang berwenang itu kemudian.
Memberikan rekomendasi dengan imbalan tertentu.
Baik berupa uang maupun selain uang.
Nah, inilah yang kemudian dianggap disebut sebagai politik rente.
Nah, para pencari rente ini.
Biasanya adalah tidak hanya sekadar para pejabat yang masih aktif menjabat.
Tetapi juga didukung oleh perangkat.
Perangkat politik seperti misalnya dalam status sebagai staf ahli.
Atau juga staf khusus.
Atau juga tim tim ahli, tim khusus.
Yang itu mereka beroperasi untuk melancarkan kepentingan dari pejabat tersebut.
Nah, jadi saya pikir dalam banyak kasus yang lain.
Ya, saya tidak bicara soal kasus minyak sawit ya.
Itu terjadi hal hal yang ditanyakan oleh Mas Bram tadi.
Bahwa memang penjualan ya.
Kuota impor ekspor oleh penyelenggara negara.
Untuk mengharapkan imbalan tertentu yang dioperasikan oleh pihak-pihak samping.
Pihak-pihak eksternal, para pembantu pejabat.
Itu adalah hal yang biasa dan banyak terjadi, Mas.
Oke, ini berarti artinya perizinan yang dikapitalisasi begitu ya, Mas Zainur.
Tapi kalau kemudian pantauan dari Pukat.
Sejauh ini masih banyakkah kemudian sektor lain yang juga melakukan?
Atau kemudian badan kementerian lain yang juga masih ada operasi operasi serupa yang Anda sebutkan tadi?
tidak tertutup kemudian
Tidak tertutup kemungkinan.
Termasuk kan ada kasus di nikel.
Ada kasus juga di emas begitu ya.
Juga ada di kasus kasus yang lain.
Saya percaya kasus seperti ini masih banyak terjadi di komoditas begitu ya.
Kenapa? Karena memang ekspor dan impor ini sangat dipengaruhi oleh kebijakan kuota oleh pemerintah.
Kuota ini kan tujuan dari pemerintah adalah untuk melindungi pasar dalam negeri.
Atau untuk menjaga harga gitu.
Menyehatkan begitu ya.
Tidak diberikan.
Iya, kalau tidak diberikan kuota.
Khawatirnya pemerintah adalah inflow masuk barang dan produk dari luar negeri itu kemudian akan merusak harga di dalam negeri.
Misalnya harga gula, harga beras, juga harga sapi dan lain-lain.
Nah, untuk ekspor seperti CPO ini.
Kalau tidak dikendalikan, khawatirnya semua diekspor tanpa ada yang disisakan untuk kebutuhan dalam negeri, Mas Bram.
Baik, baik. Mas Zainur, terakhir, kalau begitu ketika ini sudah berulang,
Kita tahu kemudian modus dan polanya adalah dengan mengkapitalisasi soal perizinan.
Apa yang kemudian kurang?
Mengapa ini kemudian terus berulang terjadi dengan aktor-aktor yang berbeda?
Soal regulasi kah? Soal pengawasan kah?
Dua-duanya iya Mas, Mas Bram.
Jadi memang ruang gelap itu dimanfaatkan oleh para penyelenggara negara yang memiliki kewenangan untuk memberi izin dan rekomendasi.
Bertemu dengan para pengusaha yang menginginkan adanya kuota agar bisa melakukan impor atau melakukan ekspor.
Sehingga menurut saya yang pertama harus dilakukan adalah transparansi.
Agar seluruh pihak yang berkepentingan itu dapat melakukan pemantauan secara real time.
Bagaimana mengenai kebutuhan di dalam negeri atau juga syarat-syarat yang diwajibkan oleh pemerintah.
Dan siapa-siapa saja yang sedang melakukan upaya untuk bidding agar diberikan izin untuk impor atau ekspor.
Yang kedua menurut saya yang sangat penting juga adalah memastikan agar terjadi kompetisi yang sehat.
Jangan sampai hanya perusahaan-perusahaan tertentu yang dekat dengan para pengusaha atau penguasa saja yang diberikan izin ekspor atau impor.
Kemudian menutup peluang bagi perusahaan perusahaan lain sehingga yang paling dirugikan pada akhirnya adalah masyarakat.
Masyarakat selalu akan mendapatkan harga yang lebih mahal.
masyarakat selalu akan mendapatkan harga yang lebih tinggi
masyarakat selalu akan mendapatkan harga yang lebih tinggi
Memang regulasinya juga masih abu-abu dan pengawasannya selama ini sangat lemah gitu ya.
Hampir tidak ada pengawasan, semuanya diserahkan kepada kebijakan dari pejabat yang berwenang sesuai dengan sektor masing-masing.
PR-nya tentu masih begitu banyak begitu ya untuk bisa kita benahi dan mengurangi hal serupa terjadi di kemudian hari.
Terima kasih atas waktu dan analisa Anda, Mas Zainur Rohman, peneliti Pukat UGM telah bergabung bersama kami.
Selamat sore, sehat selalu Mas Zainur.